Kita ke informasi pertama, musisi kelas dunia David Foster kembali menghibur publik Surabaya.
Produser sekaligus komposer kenamaan ini membawa serta sejumlah bintang musik dunia.
Termasuk diva asal Indonesia Anggun C. Sasmi dan juga penyanyi Brian McKnight.
Tapi di antara jajaran bintang ini, seorang warga Surabaya jadi bintang spesial dalam pentas musik semalam.
Ini kesempatan sekali seumur hidup buat Lita Wahab.
Di antara 3.000 penonton yang memadati konser David Foster di Dyandra Convention Center Surabaya semalam,
Tita terpilih diundang naik ke atas pentas.
Penggemar David Foster sejak muda ini.
Mengaku tak menyangka bisa berdekatan dengan bintang pujaannya.
Tapi, melampaui keterkejutannya, Lita Wahab nyatanya sukses berduet bersama Brian McKnight.
Lagu This Masquerade yang dipopulerkan George Benson pun mengalir.
Meski sesekali, penonton juga dibuat terpingkal oleh aksi panggung Lita, Foster, dan McKnight.
Tak cuma dihibur dengan lagu-lagu legendaris ciptaan David Foster.
Panggung musisi legendaris asal Kanada ini pun semakin hangat berkat kehadiran diva asal Indonesia, Anggun C. Sasmi.
15 menit, Anggun menghibur publik Surabaya lewat tiga single ciptaan David Foster.
Serta tembang andalannya, Snow on the Sahara.
Dalam jumpa pers yang digelar sehari sebelumnya,
Sejumlah bintang kenamaan memang dijadwalkan hadir dalam konser bertajuk.
Selain Brian dan Anggun, ada Dira Sugandi, Sandi Sandoro,
Hingga Yura Yunita yang masuk dalam jajaran artis pilihan David Foster.
Dira Sugandi yang memang sudah kerap manggung bersama David Foster semalam.
Membawakan single hit salah satu penyanyi dunia binaan David Foster, Celine Dion.
Single All By Myself yang dipopulerkan Celine pun.
Sukses memanaskan animo penonton di awal konser David Foster and Friends semalam.